PSIS kembali bermarkas di Kota Semarang.
Keputusan ini muncul setelah manajemen PSIS melakukan pertemuan dengan Wali Kota Semarang Hendrar Prihadi.
PSIS diberi fasilitas Stadion Citarum yang akan rampung direnovasi pada akhir Januari ini.
Bagi PSIS, perpindahan home base ke kota Semarang ini akan menambah semangat baru bagi manajemen dan tim.
Untuk dapat meraih target lima besar di Liga.
Karena kita ingin memanfaatkan Stadion Citarum untuk sebagai pusat segala kegiatan PSIS Semarang.
Mulai dari latihan, kantor, store, main, pertandingan, uji coba, semuanya akan kita pusatkan di Stadion Citarum.
Nah, ini mudah-mudahan nanti bisa berjalan dengan baik sehingga bulan depan PSIS latihan perdana sudah ada di Sitangkai.
Meski digunakan sebagai pusat pelatihan dan home base PSIS,
Pemerintah Kota Semarang tetap meminta Stadion Citarum bisa digunakan masyarakat umum untuk melakukan kegiatan olahraga.
Tahun depan kita mempersilahkan teman-teman PSIS itu untuk mengelola Stadion Citarum.
Yang akan dikelola dengan konsep standar FIFA sebagai tempat latihan mereka.
Tempat pendidikan teman-teman pemain-pemain PSI.
Sekaligus menurut saya sebagai transfer knowledge, sebagai transfer teknologi dari manajemen sekarang.
Yang sudah oke kepada teman-teman klub yang ada di Kota Semarang.
Stadion Citarum kini menjadi stadion yang cukup menawan.
Untuk memenuhi standar FIFA, pemerintah Kota Semarang melibatkan konsultan asing dalam renovasi.
Penataan lapangan dan rumput, tribun penonton hingga pembagian ruang dikerjakan secara apik dan berkualitas.
Damar Sinuko, Semarang.